Pertama ada nasi jagung babat Pegirian yang berlokasi di Jalan Nyamplungan, Surabaya, tepatnya
Di depan Pasar Pegirian. Ada beberapa menu yang ditawarkan di warung yang sudah ada sejak tahun 2000.
Ini. Mulai dari babat goreng, belut goreng, telur bumbu Bali, kikil sapi, serta paru sapi goreng.
Untuk satu macam lauk, misalnya nasi babat, disajikan dengan harga Rp12.000. Namun
Jika ingin lauk komplit, biasa disajikan dengan harga Rp35.000 per porsi. Nasi yang digunakan
Pun bukan nasi putih biasa, melainkan menggunakan nasi jagung. Dalam sehari, warung nasi jagung Babat
Pegirian ini bisa menghabiskan 2 kuintal jeroan sapi. Mantap, ternyata.
Tempat yang terpencil ini ada makanan yang cukup enak, terjangkau, dan yang bikin rasanya paling.
Mantap itu parunya, agak kering tapi tetap ada empuk-empuknya, enak, mantap.
Bergeser ke Jalan Lasem, Surabaya, terdapat kuliner dengan sensasi pedas dan panas, yakni sambal cobek.
Bakar Cakmat. Setiap hari sambal cobek bakar ini dikunjungi ratusan pecinta sambal yang
Penasaran dengan sensasi kepedasan sambal. Sambal disajikan dalam kondisi mendidih di atas cobek.
Bersama beragam lauk pauk. Ada dua jenis sambal yang disajikan pada kuliner sambal cobek bakar ini, yakni
Sambal gami dengan sensasi rasa pedas manis, serta sambal bawang dengan sensasi pedas asin.
Harga per porsi kuliner sambal cobek bakar ini mulai 8.000 hingga

Dibakar, jadi pedesnya itu wah, selera di Surabaya mungkin ya. Oh. Belajarnya.
Sih agak lama sih. Biar nyocokin rasa di Surabaya itu, seleranya anak-anak di Surabaya itu seperti apa gitu. Oh.
Untuk oleh-oleh ada klepon Bu Nanik Taman Apsari yang setiap harinya mampu menjual ribuan butir klepon.
Menurut para penikmat klepon, rasa klepon ini sangat enak karena memiliki tekstur lembut.
Isian gula merah di dalam klepon serasa meletup dan lumer di dalam mulut.
Untuk satu kotak terisi 10 butir klepon dan disajikan dengan harga Rp8.000.
Kenyal gitu ya. Kalau kita pas gigit itu gulanya itu keluarnya itu trot gitu loh, enak gitu loh.
Kan biasanya kalau orang jual kan beku, ini kan langsung encer gitu, enak.
Jadi bagi Anda yang sedang berada di Surabaya, tidak ada salahnya untuk datang dan mencicipi aneka kuliner lezat tersebut.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.